Dalam kehidupan sehari-hari, tak jarang kita temui uang rupiah dalam kondisi lusuh, penuh coretan, bahkan robek yang masih beredar di masyarakat.
Selain menjaga kecukupan nominal uang yang beredar, Bank Indonesia juga memiliki tugas untuk menjaga kualitas uang agar tetap layak untuk diedarkan.
Kita tahu bahwa uang rupiah merupakan alat pembayaran yang kita gunakan sehari-hari.
Dan Bank Indonesia merupakan otoritas di bidang pengelolaan uang rupiah ini.
Pecahannya juga yang sesuai yang diinginkan oleh masyarakat dan dalam kondisi yang layak edar.
Uang yang tak masuk kategori layak edar dapat ditukarkan langsung ke Bank Indonesia.
Uang tak layak edar yang telah ditukarkan oleh masyarakat kemudian harus dimusnahkan dan diganti dengan uang yang layak edar setiap tahunnya.
Untuk tahun 2015, kegiatan pemusnahan uang yang dilakukan oleh Bank Indonesia dituangkan dalam Peraturan Bank Indonesia tentang jumlah dan nilai nominal uang rupiah yang dimusnahkan tahun 2015.
Kelayakannya yang disebut dengan soil level.
Beberapa tahun yang lalu uang yang dianggap layak itu soil levelnya di atas.
Kemudian kita naikkan menjadi
Sekarang kita naikkan menjadi
Jadi kalau ada uang setoran bank-bank yang dari masyarakat dimasukkan ke dalam mesin pengolah kita.
Kalau kita masukin dengan sesuai level 6.
Maka jumlah yang diraciknya, yang dinyatakan tidak layak edar, tentu akan lebih sedikit dibandingkan kalau kita naikkan soil levelnya menjadi 7 atau 8.
Jadi jumlahnya terus meningkat karena kita ingin meningkatkan kelayakan uang yang beredar di masyarakat.
Bank Indonesia terus mengimbau masyarakat.
Untuk menjaga fisik uang yang dimiliki.
Menjaga rupiah sama saja dengan menjaga kehormatan bangsa Indonesia.
Karena rupiah adalah simbol kedaulatan negara.